Wacana penerapan jalan berbayar yang saat ini tengah dikaji oleh Badan Pengelolaan Transportasi Jabodetabek BPTJ.
Menuai banyak pro kontra di kalangan masyarakat.
Namun pihak BPTJ menekankan kebijakan mengurangi kendaraan pribadi di wilayah Jakarta sudah sangat mendesak.
BPTJ juga mengatakan biaya tambahan yang didapat dari jalan berbayar ini.
Digunakan untuk meningkatkan kualitas dan integrasi angkutan umum massal.
Berikut ini ada cuplikan dialog melalui sambungan telepon dengan Humas BPTJ Budi Raharjo.
Dalam program CNN Indonesia Today Senin pagi.
Gini, jadi perlu dipahami terlebih dahulu bahwasanya kondisi transportasi di wilayah Jabodetabek itu kan sudah sangat gawat darurat dalam hal kemacetan ya. Jadi kalau kita melihat dari pergerakan lalu lintas yang ada di Jakarta, di Jabodetabek ini, itu meningkat dengan sangat signifikan ya. Pada tahun 2015 itu hanya 48 juta pergerakan per hari. Namun pada tahun 2018 sudah meningkat dua kali lipat menjadi 98 juta pergerakan per hari.
Jadi indikasi yang dapat kita lihat itu adalah kemacetan di mana-mana.
Kemacetan ini akan menurunkan kualitas hidup manusia.
Seperti kita ketahui beberapa kali kan indeks polusi udara di Jakarta.
Dan juga beberapa daerah di Jabodetabek itu sangat buruk ya.
Dan itu secara langsung mengurangi kualitas hidup manusia.
Untuk itu perlu kebijakan untuk bagaimana mengurangi penggunaan kendaraan pribadi.
Kebijakan ERP ini kita masukkan sebagai kebijakan untuk mengurangi kendaraan pribadi.
Di mana kebijakan ganjil genap itu tidak mungkin selamanya dilaksanakan.
Sehingga nanti ERP ini akan menggantikan kebijakan ganjil genap. Gitu.
Baik, kenapa pilihannya Jalan Margonda Raya?
Kita tahu bahwa untuk di Jakarta saja saat ini wacana untuk penerapan jalan berbayar ini.
Sampai saat ini belum tuntas direalisasikan.
Jadi begini, yang menjadi lingkup BPTJ dalam ini Jabodetabek itu adalah lintas-lintas yang terkait dengan jalan nasional.
Itu jalan yang menghubungkan antara daerah-daerah sekeliling Jakarta itu menuju Jakarta ya.
Sementara untuk DKI itu mereka punya lingkup kewenangan di daerah.
Di lingkup di dalam jalan arteri DKI Jakarta.
Jadi yang menjadi lingkup BPTJ adalah jalan yang berada di.
Sekitar daerah penyangga Jakarta menuju Jakarta.
Ya, Pak Budi, nanti berapa kira-kira besaran tarif retribusi kendaraan bermotor?
Atas penerapan jalan berbayar ini, Pak?
Yang melintas seperti Daan Mogot, Kalimalang, dan juga tadi ada satu lagi di kawasan.
Sejumlah ruas jalan.
Juga ruas jalan lagi.
Ya, jadi begini, memang target kita itu tahun 2020 sudah dapat diimplementasikan.
Namun sejauh ini kita baru mencoba untuk menuntaskan formulasi kebijakan ya.
Di mana pada tahap ini masih terdapat pembahasan mengenai skema hukum, skema pembiayaan, skema kelembagaan, maupun skema teknis.
Seandainya pembahasan-pembahasan ini nanti bisa selesai pada tahun 2020, kita akan bisa kita implementasikan pada tahun 2020.
Namun memang sejauh ini masih terdapat kendala, terutama di skema hukum yang menyangkut masalah penerapan ERP ini dan masih dalam proses pembahasan.
Saya kira demikian.
Baik, Pak Budi, bagaimana Anda menjawab kritik dari masyarakat yang merasa bahwa ini akan menjadi beban dan peraturan yang tidak memihak kepada masyarakat kelas menengah dan kelas bawah?
Karena lagi-lagi mereka harus mengeluarkan biaya untuk melintas di Jalan Raya Margonda.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, bagaimana mengubah kebiasaan masyarakat.
Yang memang sudah terbiasa dan menurut mereka secara hitung-hitungan lebih murah membawa kendaraan pribadi dibandingkan harus naik transportasi lain.
Karena jaraknya cukup jauh ya dari Depok menuju wilayah kerja mereka di Jakarta, Pak Budi.
Ya, sebetulnya begini.
Justru kebijakan ini itu berpihak ke masyarakat banyak.
Karena sasaran utama adalah pengguna kendaraan pribadi.
Jadi mereka yang menggunakan kendaraan pribadi itu nanti akan dikenakan cas ya.
Di mana charge ini nanti akan dikembalikan.
Untuk pengelolaan transportasi itu sendiri.
Nanti masyarakat akan bisa memanfaatkan angkutan umum massal yang dari tahap ke tahap kita tingkatkan.
Jadi nanti masyarakat bisa menggunakan angkutan umum massal yang kita upayakan integrasinya semakin baik.
Ya, Pak Budi, yang dimaksudkan ini adalah kendaraan pribadi.
Apakah motor atau mobil atau kedua-duanya nanti akan diterapkan jalan berbayar ini, Pak?
Yang pasti mobil ya.
Namun apakah kendaraan roda dua akan dilakukan?
Nanti kita mencoba menunggu pembahasan skema teknisnya seperti apa.
Yang pasti memang kendaraan pribadi ini, apa pun itu namanya kendaraan pribadi, mobil pribadi maupun kendaraan roda dua.
Itu tetap butuh pengendalian.
Sehingga masyarakat diarahkan untuk bagaimana semaksimal mungkin menggunakan angkutan umum massal.
Baik, Pak Budi tadi.
Sebelumnya mengatakan bahwa targetnya 2020, tapi sambil menanti payung hukum, kira-kira apakah kemudian di awal, pertengahan, atau akhir 2020 rencana penerapan ini?
Kita belum bisa mengatakan tepatnya bulan apa begitu ya.
tapi target kita tetap tahun dua ribu dua puluh
2020. Saya kira demikian, Mbak.
Baik, Pak Budi.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Today.
Selamat pagi, Pak.